Sementara itu, Presiden Joko Widodo akan meninjau lokasi bencana banjir lahar hujan di Sumatera Barat.
Hal itu disampaikan Presiden usai meninjau fasilitas RSUD Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara Selasa pagi.
Jokowi ingin segera meninjau lokasi banjir lahar hujan, baik untuk memberikan bantuan maupun mencarikan solusi.